Halo, apa kabar? Saya Aziza Hanum. Selamat datang di CNN Indonesia Tech News.
Sempat berita terbaru seputar sains, seni, dan tentunya teknologi.
Kita awali Tech News dari informasi yang pertama.
Dari dunia antariksa, sejumlah komunitas pegiat UFO dari dalam dan luar negeri.
Berkumpul di Yogyakarta pada akhir Juli lalu.
Mereka menghadiri konferensi International Search for Extraterrestrial Intelligence atau SETI.
Nah, dalam konferensi ini selain berdiskusi mengenai temuan terkini dalam dunia antariksa,
Para pegiat UFO ini sepakat untuk membentuk forum Indonesia UFO Network.
Sekaligus menetapkan 21 Juli sebagai Hari UFO Nasional.
Ini adalah kali keempat Yogyakarta menjadi tuan rumah penyelenggaraan.
Acara tahunan bagi pegiat UFO ini digagas oleh lembaga non-profit Indonesia.
Space Science Society bekerja sama dengan Fufox Lab.
Tujuannya untuk meningkatkan minat masyarakat terhadap sains antariksa.
Dalam konferensi kali ini, salah satu topik hangat yang dibicarakan adalah
Kemungkinan manusia dapat hidup berkoloni di planet Mars.
Selain kajian ilmiah, konferensi SETI 2019 juga menyepakati.
Tanggal 21 Juli sebagai Hari UFO Nasional.
Bulan Juli dianggap bulan penting karena mereka meyakini.
Penampakan UFO pernah terjadi di Pulau Alor pada bulan Juli 19.
Ada kasus yang sangat menarik, yaitu.
tapi sudah lama sekali yaitu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Di mana di Kepulauan Alor itu ada sejumlah makhluk asing.
Yang ada 6 makhluk asing.
Yang bertemu dengan warga setempat.
Di sana mereka terjadi kontak.
Menunjukkan alat yang aneh.
Untuk ya masa sekitar tahun 59 itu.
Dan terjadi juga seorang anak diculik.
Lalu ada juga peristiwa di mana warga bertemu dan kemudian ditunjuki sebuah alat yang aneh.
Nah, karena ada kasus penculikan itu, polisi lalu turun tangan.
Dan ketika polisi mencari dan berusaha menyergap,
Dan akhirnya menembaki mereka, tapi tidak ada korban sama sekali.
Keesokan harinya ada benda terbang yang oval berwarna putih.
Melesat dari barat ke timur.
Nah, peristiwa ini ternyata tidak jauh waktunya dengan peristiwa yang ada di Papua Nugini dan di Selandia Baru.
Bukti empiris mengenai adanya kehidupan lain di luar planet bumi memang belum ditemukan.
Meski demikian, misi pencarian tersebut tetap dilakukan.
saat ini nasa diketahui tengah tengah bulan ini menyebabkan kematian tersebut di seluruh dunia
Tengah mengembangkan pesawat ruang angkasa berteleskop bernama Starship.
Pesawat Starseed memiliki alat penghalau cahaya berbentuk seperti bunga.
Sehingga dapat memberi tampilan orbit planet lebih jelas.
Misi Starshade adalah untuk mengamati planet-planet yang berada di luar Bima Sakti.
Sejalan dengan NASA, Lembaga Antariksa Nasional, LAPAN, juga berpegang pada bukti-bukti ilmiah.
Sudut pandang ilmiah pasti akan berpandangan sama. UFO sampai.
Sekarang masih belum bisa dipastikan keberadaannya.
Karena untuk bisa memastikan itu harus mengikuti berbagai ujian ilmiah yang ya katakanlah cukup ketat.
Sehingga apakah untuk UFO atau ada atau tidak, kita tidak bisa yakin.
Sosial. Menurut Amrin Hakim, dari data yang dihimpunnya sejak tahun 1997 hingga 2018, naiknya isu UFO dan alien saat ini kerap berkaitan dengan perilisan film sains fiksi buatan Amerika. Nah, seperti itu. Misalkan mau ada filmnya Star Wars.
Terkait UFO itu akan naik.
Jadi dari data yang saya peroleh itu.
Kalau di Amerika itu.
Biasanya yang bermain isu itu adalah
Isu itu adalah SETI.
Terus ada korelasi.
Antara NASA sama CIA.
Jadi biasanya seperti itu. Setelah itu.
Seakan-akan beritanya dikaburkan.
Dan dibicarakan oleh kelompok-kelompok open source.
Seperti SETI yang mereka ada di kampus.
Seti di Stanford. Terus ada lagi di
Harvard. Terus ada lagi di
Kings di Inggris itu ada beberapa.
Organisasi-organisasi itu yang akhirnya banyak.
Setelah itu terresonansi besar.
Akhirnya para influencer lokal pun juga.
Besar, itu biasanya mau akan.
Ada film baru.
Eksistensi UFO nampaknya
Memang masih terus menjadi topik kajian.
Menarik bagi para ilmuwan angkasa.
Dan pegiat UFO.
Tim Liputan CNN Indonesia, Yogyakarta.